Selamat malam, akhir pekan ini kita akan diingatkan kembali pada sebuah peristiwa dari gerakan massa yang begitu besar pada 2 Desember 2016.
Gelombang protes yang terdorong oleh kasus penistaan agama yang kala itu dialamatkan pada calon gubernur petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Tak dapat ditampik, gerakan umat ini bersinggungan dengan agenda politik pemilihan Gubernur DKI Jakarta.
2 tahun sudah berlalu, pengorganisasian gerakan yang lebih dikenal dengan 212 ini masih dilakukan hingga menghadirkan reuni yang berjilid-jilid.
Pertanyaan yang sama kembali muncul, apakah 212 murni sebagai gerakan moral keumatan?
Ataukah memang menyasar pada agenda politik praktis terkini?
Kalau 212 udah selesai, karena itu kan soal penegakan hukum.
GNPF MUI, Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI sudah selesai.
Tidak ada lagi.
Pihak-pihak kelompok yang ingin gerakan 212 selesai, nggak ada lagi, itu kelompok yang takut, yang panik, takut kalah. Gitu.
Jelang reuni 212, sejumlah alumninya menolak untuk terlibat.
Mereka adalah pihak yang menilai gerakan ini lebih bermotif politis.
Benarkah demikian? Kami akan membahasnya dengan para narasumber yang sudah hadir di studio kami.
Ketua Gerakan Nasional Pengawal Fatwa Ulama Yusuf Muhammad Martak.
Ada juga Kapitra Ampera, alumni 212 yang kini menjadi politisi di PDI Perjuangan.
Tony Rosid, akademisi filsafat, dan Ahmad Fuad Fanani, Direktur Riset Ma'arif Institute.
Selamat malam Bapak-bapak. Assalamualaikum.
saya ke pak yusuf dulu
Bagaimana menjawab langsung aja deh, karena sekarang ini tuduhannya udah semakin gencar, semakin kencang.
Bahkan hari ini MUI Jawa Barat melarang untuk umatnya di Jawa Barat untuk ikut serta di acara reuni.
Ya, terima kasih.
Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Jadi begini, kami keberatan dengan kata kata tuduhan.
Jadi anggapan menganggapnya bahwa semua.
Gerakan kita ini adalah gerakan politik ansih.
Padahal tidak ada gerakan politik ansi.
Tapi adalah gerakan murni mengenai masalah moral.
Di mana terjadinya ketidakadilan, di mana terjadinya permasalahan-permasalahan yang dirasakan oleh umat Islam.
Yang rangkaiannya setelah kasus penistaan Al-Maidah.
Jadi kalau gerakan kami harus berhenti tanpa ada alasan yang.
Disampaikan itu memang tidak tepat dan tidak layak.
Yang jelas, yang namanya reuni itu saya pikir sah-sah saja.
Boleh dilakukan oleh setiap institusi, sekolahan maupun apa pun.
Itu tidak ada salahnya.
Sekarang permasalahannya apakah ini memang ada agenda politik?
Yang jelas, yang hadir saya rasa dengan adanya permasalahan-permasalahan ketidakadilan yang tidak tuntas.
Pasti akan ada nuansa inginnya.
Pemimpin di pemerintahan ini yang benar benar berpihak kepada semua umat.
Keadilan yang tidak tuntas itu apa maksudnya?
Jadi begini, contoh misal seperti.
Tersangka telah diputuskan pengadilan tentang Basuki Cahayapurnama.
Tapi yang mengupload, yang melaporkan Buniani itu justru tetap menjadi tersangka.
Udah vonis nih sekarang.
Ustadz Alfian Tanjung.
Di situ juga ada Bachtiar Nasir.
Nah, yang lebih fatal lagi sampai imam besar kita Habib Rizieq Shihab harus meninggalkan negara Indonesia.
Karena dihajarnya bertubi-tubi kasus hingga 17 kasus.
Seolah-olah masalah yang kecil dibesar-besarkan, diangkat ke permukaan semua.
Seolah-olah apa yang kita lakukan semua salah.
Tapi apa yang kita laporkan, yang kita sampaikan semua hari ini.
Boleh dikatakan hampir mandek.
Itulah yang kami maksud.
Ini ngomongin Habib Rizik kan hubungannya sangat dekat dengan.
Ya, begini ya.
Bang Kapitra ikut nggak? Pertanyaan itu dulu.
Saya bukan dalam kapasitas ikut dan tidak ikut.
Tapi saya dalam kapasitas ingin meluruskan realitas dan opini.
Berkumpul suatu kebebasan.
Tetapi kalau kita hanya melihat satu pasal 28 saja, tidak ke bawahnya dari Undang-Undang Dasar itu.
Maka itu hanya menjadi mutlak milik kita.
Tapi ada 28J-nya bahwa kebebasan itu dibatasi oleh undang-undang.
Oleh moral, oleh nilai agama, dan sebagainya.
Kebebasan azazi untuk berserikat dan berkumpul itu.
Yang saya ingin cermati ada dua hal.
Kalau dibully saya bisa pahami.
Kalau makan nasi kebuli saya senang.
Kalau dikibuli, ini saya duduk di sini.
Sekarang posisinya merasa dikibuli.
Saya ingin katakan begini.
Cara berpikir seseorang ditentukan oleh informasi yang dia dapat.
Perilaku orang ditentukan oleh cara dia berpikir.
Kita nggak usah berselimut dalam suatu slogan.
Semua harus proporsional karena institusi negara ini adalah milik rakyat.
Institusi negara nggak pernah salah.
Yang salah yang duduk dalam institusi itu, jadi person nih manusianya.
Kalau kita bicara keadilan, keadilan yang mana yang kita tidak terima.
Kalau kita bicara soal kriminalisasi, kriminalisasi yang mana?
Kriminalisasi itu adalah apabila tidak ada satu perbuatan.
Lalu perbuatan terus.
Diproses sampai di pengadilan dia dibebaskan.
Ada orang melaporkan seseorang.
Itu hak manusia.
Tapi tidak semua laporan itu mengandung tindak pidana.
Seperti Habib Rizieq dilaporkan.
Ketika dalam proses itu tidak terdapat bukti, dia di SP3 kan.
Itu bukan kriminalisasi namanya.
Tapi kalau tidak ada bukti terus dipaksakan ke pengadilan, di pengadilan dibebaskan, itu baru kriminalisasi.
Buniani dia dihukum.
Apakah dia bebas?
Kalau dia nanti bebas di Mahkamah Agung, itu kriminalisasi.
Alfian juga ya.
Itu masih dalam proses.
Belum bisa kita mengambil kesimpulan.
Karena belum ada kekuatan hukum.
Dia dilaporkan, tapi sudah dibebaskan.
Artinya tidak ada kriminalisasi situ.
Ada orang melaporkan, yang melaporkan bisa dituntut balik nih.
Berikan laporan palsu.
Dari itu semua, karena itu menurut Anda nggak relevan nih reuni.
Nah, saya ingin tahu, ingin minta sebuah ketegasan.
Ini konteksnya, ini 212 ini beda nih dengan 212.
Ada heroikmis kita di situ, kenapa ada girah.
Karena emang realitasnya emang ada agama kami ya yang dinodai.
Dan 212 itu sesungguhnya itu kalau saya memaknai wujud syukur.
Sujud syukur pada Allah dan terima.
Pada pemerintah. Kenapa? Karena 30.
November itu penista agama sudah dilimpahkan ke kejaksaan dan ke pengadilan.
Sehingga 212 itu adalah kita mensyukuri bahwa pemerintah tidak mengintervensi.
Dan penista agama ini hanya kepolisian yang sanggup menjadikan dia tersangka.
Di banyak kasus stigma-stigma dia punya kasus, itu nggak pernah jadi tersangka.
Dan sekarang dia pun sudah dihukum, sudah menjalani hukuman.
Masa sih kita harus merayakan setiap tahun kejahatan orang lain?
Anda melihat seperti itu ya?
Ya. Terus apakah kita tidak pernah bicara dengan hati kita?
Biarkanlah dia menjalankan hukuman, kita rangkul mana perlu.
Kita ajar dia dengan agama Islam yang benar, sehingga dia kalau bicara Islam punya referensi.
Itu pertama, itu konteks.
Buat Bang Kapitra sekarang pertanyaan saya, konteks reuni yang kedua ini.
Itu konteks dari reuni pertama. Kalau dia dikaitkan lagi yang selanjutnya, relevansinya apa? Relevan kan Udah nggak ada.
Anda melihat ini apa tendensinya apa?
Saya ingin katakan ya sudahlah, jadikan aja ini deklarasi dukung Prabowo Sandi gitu loh. 212.
Reuni kali ini akan ada tuh.
Deklarasi ganti presiden, mendukung Prabowo Sandi, atau dijamin oleh panitia?
Nggak ada sama sekali urusan-urusan seperti itu.

Deklarasi ganti presiden, mendukung Prabowo Sandi, atau dijamin oleh panitia?
Nggak ada sama sekali urusan-urusan seperti itu.
Untuk mengundang saja masih kita pertimbangkan. Bagaimana mau dibilang deklarasi?
Kalau deklarasi berarti saya tidak mungkin menyatakan bahwa ini tidak ada gerakan politik.
Ya berarti saya nyatakan pasti gerakan politik.
Di situ tidak ada deklarasi, tidak ada segala.
Hanya ketakutan dari pihak-pihak yang mungkin lawan dari paslon nomor 2 ini terlalu berlebihan.
Mau tidak mau orang ini hadir atau tidak hadir di Monas, tetap mereka tidak akan memilih pasangan yang lain.
Itu menurut hemat kami. Jadi tidak perlu lagi dikondisikan.
Jadi kita punya keyakinan bahwa acara itu tidak dikemas dengan akal-akalan untuk mengangkat paslon A atau paslon B, tidak ada.
Yang Bang Kapitra dengar apa nih? Kan Bang Kapitra banyak nih telinganya.
Ini fair saja ya.
Pertama harus bedakan institusi dengan pengelola institusi.
Tidak ada polisi yang salah, kepolisian.
Tapi manusia oknumnya pasti ada salah.
Pemerintah ini tidak adil, kita ini mayoritas kok masa nggak adil sih?
Ada emang kasus per kasus itu yang kita selesaikan.
Saya tadi bicara soal terminologi kriminalisasi itu seperti apa dalam perspektif hukum.
Kasus per kasus emang kayak si Alfian itu.
Nah, ini domain mana nih, yuridiksi mana nih? Ini harus kita selusuri nih.
Siapa yang harus bertanggung jawab dengan ini?
Kalau semua harus dipertanggungjawabkan oleh presiden, di sini nggak fairnya.
Karena semua institusi negara ini sudah dibagi-bagi pertanggungjawabannya.
Meskipun secara keseluruhannya menjadi mandataris.
Masyarakat kepada presiden.
Yang kedua, saya sudah melihat bahwa ini radio.

Fans. Ya.
Mulai dari bulan kemarin ini sudah waktu untuk kampanye.
Dan makin eskalatif. Ya.
Dan tidak bisa tidak bahwa PA 212 telah menjadikan dirinya, institusinya relawan Prabowo Sandi.
Saya punya bukti itu.
Yang kemarin minta izin untuk bikin di Cibubur.
PA21 rela.
Lawan Joko Sandi, Prabowo.
Sandi. Nggak ada surat.
Sama saya. Saya pernah lihat surat itu.
Artinya institusi mengadakan ini adalah relawan Prabowo Sandi.
Bagaimana orang tidak berpikir bahwa ini berkaitan erat dengan hubungan politik?
Dan Habib Rizieq bilang, saya tidak ada urusan dengan politik.

Ini betul-betul kita.
Membela agama dengan.
Pertanggungjawaban ke mana? Kepada pemilik agama itu. Tapi kalau ini kita mau pertanggungjawaban apa?
Ya, kita nggak bisa generalisasi, generalisasi. Nggak bisa kita mengeneralisasi. Ya, kalau emang ada.
Kasus per kasus yang belum selesai, yes. Ya. Tetapi nggak bisa kita generalisasi seluruhnya itu mendapat.
Ketidakadilan. Enggak, sekali lagi nih, Pak Yusuf tadi mengatakan tidak ada deklarasi.
Aksi dukung mendukung dan lain sebagainya. Yang Anda dengar apa? Anda nggak perlu berteriak lapar.
Ketika Anda pergi ke rumah makan dengan tergopoh-gopoh, orang tahu itu lapar. Bahwa dari statement-statement.
Dari bukti-bukti otentik bahwa ini yang mengadakan relawan Prabowo Sandi akan berkaitan.
Dengan apa? Dengan menghimpun massa, ya, untuk arahnya ke mana? Kepada pendukung Prabowo Sandi. Meskipun
Tidak ada deklarasi.
Tapi yang mengadakan itu setiap hari teriak ganti presiden. Padahal kalau ganti presiden itu ganti sistem.
Sebenarnya. Dulu kita ganyang Soeharto, ganyang Soeharto, bukan ganti presiden. Apa presiden diganti dengan Perdana
Menteri dengan raja atau khilafah, kan jelas ini seharusnya. Nah, ini jelas karena yang tiap hari panitia ini berteriak ganti.
Presiden ganti presiden. Lihat, dan ini orang tahu pasti ini sudah masuk ke wilayah politik. Tapi mata.
Namakan agama, lebih baik fair saja. Oke. Oke, Pak Yusuf nanti ditahan dulu, saya mau ke Bang Tony. Gimana?
Pandangan Anda melihat ini fenomena ini apa namanya menjadi berjilid-jilid nih 212, apakah ini
Fenomena yang wajar kita lihat dan sah-sah saja? Oke, Bang Kapitra santai aja Bang Kapitra. Jangan terlalu serius.
Kalau makin serius orang akan melihat.
Pengkapitar itu panik.
Wah, Anda keliru.
Jadi begini. Saya tidak punya interesting dalam kepanikan.
Tetapi itu style saya.
Kalau kita lihat.
Kita bedah bahwa.
Ini kan terjadi polarisasi dua kelompok.
Dua kelompok kalau yang
Yang tidak setuju reuni 212.
Kalau kemudian kita teliti.
Lebih dalam dalam konteks.
Politik gitu loh, yang setuju.
Itu adalah para pendukung.
Prabowo Sandi yang nggak setuju.
Itu adalah para pendukung Jokowi Ma'ruf.
Ada sebagian kecil.
Yang masih menunggu dan.
Itu juga akan bisa berpengaruh.
Terhadap reuni 212.
Persoalannya apa? Kenapa di sini setuju?
Kenapa di sana tidak setuju?
Dan yang tidak setuju memberikan reaksi.
Yang luar biasa juga.
Termasuk salah satunya Bang Kapitra.
Itu paling bersemangat.
Untuk memberikan reaksi gitu loh.
Pertanyaannya, kenapa reaksinya Pasti itu.
Sedemikian kuat termasuk.
Di antaranya adalah mau membuat.
Tandingan gitu kan. Ini kan.
Mau tidak mau.
Bisa dinarasikan bahwa.
Ini dalam situasi tidak terima.
Ketakutan. Itu penilaian Dan dalam
Tanda kutip bisa jadi kepanikan. Gitu.
Kenapa itu terjadi?
Ini persoalannya hanya satu kok.
Implikasi yang diakibatkan oleh.
Itu apa? Implikasi politik.
Betul Bang Kapitra.
Betul Pak Yusuf Marta.
Implikasi politik inilah yang sesungguhnya.
Menjadi muara dari.
Adanya reuni 212.
Dan tandingan 212.
Cuman persoalannya adalah.
Yang setuju reuni 212.
Bermain cantik untuk.
Menggunakan sarana yang
Legal, yang sah.
Dan membuat narasi ini kampanye.
Tetapi dengan sendirinya.
Pesan kampanye itu akan ditangkap oleh.
Sementara di yang tidak setuju.
Ini akan kesulitan.
Untuk menggagalkan atau.
Merusak citra ini.
Maka dengan cara melakukan hal itu.
Ini dialog terus menerus terjadi gitu.
Terus menerus terjadi.
Ini perang opini, perang persepsi.
Siapa yang kuat persepsinya.
Ini yang akan bisa membuat kantong-kantong.
Tapi sampai sejauh ini tidak ada larangan.
Keamanan ya dari polisi tidak ada.
Ini bahkan katanya akan.
Dijaga. Jadi ini 212.
Kembali ke pertanyaan saya, kalau misalnya begitu.
Yang mendukung 212.
Itu identik dengan.
Yang menolak 212 itu.
Identik dengan Jokowi Maruf. Bisa nggak kita
Bilang reuni kalau gitu memang gerakan politis.
Nah, pertanyaan saya sekarang,
Alergi atau takut dengan 212.
Ini kok di orang-orang yang posisinya.
Bilang aja kalau gerakan politik, gerakan politik aja.
Itu pancingan dan jebakan yang cerdas.
Kenapa? Karena saat ini.
Memang belum boleh untuk melakukan.
Itu. Nah, inilah yang kemudian.
Bagi pihak yang tidak.
Setuju dengan reuni 212.
Itu mencoba untuk memberikan.
Lahan supaya kejebak.
Masuk, di situlah kemudian ada.
Narasi, ada alasan dalam bahasa politik.
Untuk menuduh bahwa.
Anda sudah melakukan pelanggaran.
Anda sudah tidak menggunakan.
Aturan yang sudah ada.
Di KPU. Ini aja sebenarnya persoalannya. Ya.
Sementara yang di sini.
Mencoba untuk nahan, menjaga.
Memelihara supaya tidak terjebak.
Di sana jebak-jebak terus.
Nah, ini yang kemudian asik. Siapa nanti
Yang akan terjebak, siapa yang kemudian.
Jebakannya tidak apa namanya.
Tidak memakan korban, kita lihat nanti.
Mas Buat, bagaimana tanggapannya?
Oh, kalau saya melihat.
Pertemuan dua muara.
Dua muara politik di Ini
212 2016 sampai sekarang? Dan sampai sekarang juga.
Itu pertemuan dua muara.
Antara persatuan dari.
Politik dan keagamaan.
Saya melihat misalkan seperti ini.
Dulu waktu tahun 2000.
Gerakan 212 itu kan.
Bisa dalam tanda kutip.
Menyatukan umat Islam. Banyak orang yang
Kecewa misalkan dengan Ahok, dengan pemerintah.
Dengan kelompok-kelompok yang lain.
Ada ketidakadilan, mereka dipersatukan.
Tapi setelah itu ada.
Fenomena yang turun dan ketika.
Itu juga ada bahwa misalkan.
Habib Rizieq harus pergi ke.
Mekah. Setelah itu ada.
Kelompok-kelompok yang lain.
Ada persaingan antara kelompok.
Salafi di situ dan kelompok.
Tradisional yang itu menjadikan.
Gerakan 212 itu.
Tidak seharismatis waktu tahun 2006.

Ke bawah yang menjadikan.
Gerakan 212 itu.
Untuk bargaining politik mungkin tidak sekuat.
dulu tahun dua ribu enam belas
Dan saya melihat gerakan 212 ini.
Kan tidak muncul.
Tapi itu kan bisa dilacak pergeseran-pergeserannya.
Dari dulu misalkan bangkitnya.
Terus misalkan perbedaan perlakuan.
Menurut sebagian orang.
Pemerintah terhadap kelompok Islam.
Umat Islam diberi tempat.
Dalam tanda kutip misalkan seperti itu.
Dan ketika itu kan SBY misalkan.
Kelompok aliran kepercayaan.
Dan sebagainya lebih lunak dan.
Awal-awal pemerintah Jokowi.
Itu dianggap oleh sebagian orang.
Yang dimanjakan waktu zaman SBY.
Jokowi itu lebih tidak memberikan.
Tempat kepada umat Islam.
Dan itu kan bertemu dan bermuara.
Pada waktu kasus Ahok.
Oleh karena itu.
Kasus Ahok menjadi.
Pemicu yang bisa menyatukan umat Islam.
Dari berbagai lini.
Mungkin nggak 2019 jadi trigger baru?
Oh, kalau saya melihat Itu kan tuduhan-tuduhan yang
Disampaikan kepada reuni ini?
Kalau saya melihat.
Kalau pada tahun 2016 19 nanti.
Karena udah terjadi penurunan.
Tingkat kekuatan 212 itu.
Mungkin untuk menjadi bargaining politik.
Ke kelompok-kelompok yang lain.
Mungkin pertemuan 212 atau.
Reuni alumni itu bisa untuk mempererat.
Seperti yang disampaikan Pak Yusuf tadi.
Itu pertemuan ajang silaturahmi.
Ajang pertemuan seperti kangen-kangenan.
Orang alumni dari mana atau sekolah mana.
Meskipun alumni kan biasanya diasosiasikan.
Orang yang bertemu lama dan duduk lama.
Dan dia punya rasa bersamaan yang lama.
Cuma ini kan gerakan 212 itu.
Meskipun menyatukan umat Islam.
Tapi kan dibangun berdasarkan kepentingan yang.
Dalam tanda kutip kurang kokoh.
Misalkan mereka tidak berusaha melakukan.
Tidak memperjuangkan pemikiran jangka panjang.
Dan tidak ada pemimpin yang harismatis.
Oleh karena itu.
Misalkan pertemuan 212 nanti hanya untuk menunjukkan.
Terus nanti ditunjukkan ke calon presiden.
Ataupun partai-partai, kekuatan umat Islam itu seperti apa.
Dan itu nanti bisa jadi misalkan Ustadz Yusuf tadi kan bilang.
Belum tentu itu ditunjukkan ke Prabowo.
Ataupun ke Jokowi.
Tapi nanti kan masih melihat ini kan akan terus bergulir seperti itu.
Gimana tanggapannya Mas Fuad tadi?
Udah tidak kuat, sudah mulai lemah.
Persatuan itu apa namanya?
Daya dorong ya?
Daya dorong, daya hajar apa namanya gerakan ini gimana?
Ada sebuah, kalau saya melihat ya.
Ada sebuah proses institusionalisasi yang masih berjalan.
Contoh ada apa Koperasi Mart.
Tetapi memang dibilang kurang kokoh belum.
Belum, masih proses.
Yang pada akhirnya akan berproses menjadi kokoh.
Atau justru menjadi lemah.
Itu dua kemungkinan akan terjadi.
Tetapi yang perlu kita fahami bahwa.
Ini ceritanya Mas Fuad tadi ini ada dekadensi nih.
Dari yang tadinya solid sekarang agak.
ada beberapa faktor yang menyebabkan itu
Makanya saya bilang ini adalah sebuah proses ya.
Proses. Apakah kemudian nanti dengan momentum ini akan menguat?
Atau akan melemah gitu kan.
Reuni 212 ini.
Para pengurusnya atau para panitianya itu.
Para pengelolanya itu.
Memanage supaya bagaimana ini menjadi sebuah momentum.
Yang momentum itu kemudian terinstitusionalisasi.
Menjadi semakin kuat.
Jadi ideologinya makin jelas.
Kemudian potret berpikirnya ke depan, pemikirannya ke depan makin jelas.
Kemudian juga potret politiknya ke depan juga makin jelas.
Tapi saya juga ingin menjelaskan yang menarik itu adalah.
Ini ada panggung depan, ada panggung belakang.
Ada perspektif normatif, ada perspektif subtantif.
Perspektif normatifnya atau panggung depannya ini adalah sebuah perkumpulan.
Perkumpulan, kemudian namanya orang reuni.
Kangen dikumpulkan kembali, silaturahim kembali.
Itu panggung depan lah.
Tapi semua masyarakat tahu bahwa ada hidden agenda.
Yang ada di dalam 212.
Hidden agenda ini yang sedang diperebutkan antara Reuni 212, pengelola Reuni 212.
Dan kemudian Antinya. Antinya.
Yang salah satu tokohnya adalah Bang Kapitra.
Nanti ini kalau saat ini itu 1-0.
Kalau saya membuat skor ya.
1-0 untuk Reuni 212.
Dan dari pihak Pak Jokowi Ma'ruf pendukungnya itu.
Kesulitan untuk masuk, kesulitan untuk memengaruhi persepsi.
Sebentar, saya teruskan dulu.
Untuk mempengaruhi persepsi gitu.
Tetapi kalau nanti ada kesalahan di dalam pengelolaan aksi reuni 212 nanti.
Keadaan bisa berbalik.
Bisa 1-1, bisa 2-1.
Tetapi kalau ini reaksi nak salah, reaksinya keliru.
Yang dilakukan oleh Bang Kapitra CS itu.
Itu justru bisa menjadi.
Itu kan andai-andai.
Anda bicara tentang fiksi, bukan fakta.
Ada hidden agenda yang mencemaskan.
Itu bukan soal konstelasi politik menang kalah.
Bung Tony Rashid ini seolah sudah overconfidence dengan berkumpul itu sudah akan menang.
Iya, saya.
Kan mengamati.
Bukan itu masalahnya.
Dulu Pak Kapitra itu kan bersama kami.
Nah, ini pertanyaan saya dulu.
Emang saya sekarang nggak bersama Maksud saya gini, sampai kita bertemu RI 1 juga bersama Pak Kapitra.
Yang kita sampaikan apa ceritanya?
Kan masalah kriminalisasi, ketidakadilan dan lain sebagainya dan lain sebagainya kan. Dan ditindaklanjuti lah.
Jadi kan clear gitu Pak Kapitra ya. Clear.
Nah, pertanyaan saya sekarang,
Kenapa yang alergi atau takut dengan 212 ini kok di orang-orang yang posisinya ada di seberang?
Sabar ya, Pak Kapitra.
Saya mau tanya sekarang sama Pak Kapitra.
Layak nggak ada yang menyatakan bilang GNPF sudah dibubarkan?
Yang membubarkan siapa? Iya.
Dihimbau untuk diganti namanya, jangan melibatkan MUI, betul.
Yang kedua, 212 sudah dibubarkan.
Nah ini kan keluar ucapan-ucapan ini semua dari kelompok atau pendukung paslon dan cawapres yang dari pihak seberang. Nah.
Ini sekarang Itu bos antum tuh.
Maksudnya kita supaya meluruskan, supaya betul setuju saya.
Dia tetap adalah ulama yang saya hormati.
Nah, ini saya dapat hari ini, semoga selalu dalam rahmat Allah.
Saya sedang berbincang dengan para pendeta, pastor, dan pendeta Hindu dan Buddha.
Mereka saya ajak untuk bisa hadir di Reuni 212 yang temanya persatuan dan persaudaraan.
Apakah mereka akan diberi kesempatan bicara kalau mereka bersedia hadir?
Ini bukan hal yang bohong, yang mem-WA, tapi saya tidak akan buka ke publik.
Nah, tadi saya sedikit ingin menjawab kepada saudara kita Ahmad Fuad Fanani.
Jadi begini, ini bukan gerakan 212, tapi reuni 212.
Pertama 2016 itu memang indikasi kurang lebih 7 juta.
Reuni di 2017 namanya reuni pasti lebih turun.
Saya punya keyakinan, insya Allah di
jauh lebih tinggi daripada yang dua ribu tujuh belas
Ukurannya 2016 tidak ada penghambatan penghalangan kendaraan-kendaraan yang sudah di booking.
Yang 2018 Malang 20 bus sudah.
Surat edaran, undangan, pemanggilan kepada pemilik-pemilik bus, semua ada.
Siapa yang memanggil?
Ya pasti aparat dong.
Kan nggak mungkin pemilik hotel yang manggil kan begitu.
Anda nggak konfirmasi itu ke Polri misalnya?
Benarkah ini, kenapa ini dilakukan?
Itu yang selalu kita alami dan itu yang selalu kita rasakan.
Tapi kita selalu bersabar, kita berjuang dengan cara yang berbeda.
Nah, makanya fenomena inilah menjadi ketakutan.
Kalau seandainya dianggap ini, yang hebat itu sebetulnya saudara saya, Kapitra.
Saya waktu mau membuat istimewa kedua, saya akan bubarkan istimewa kedua.
Ya nggak mungkin dia bubarin saya punya acara kan begitu kan.
Nah, sekarang dia akan buat tandingan.
Nah, saya yang bingung kalau dia buat tandingan, saya hadir di mana nanti nih?
Nah, mendingan saya mengajak Saudara Kapitra daripada buat tandingan nanti nggak ada yang hadir.
Karena saya nggak yakin itu adalah keseriusan dari Pak Kapitra.
Lebih baguslah, marilah kalau memang mau hadir, hadirlah bersama saudara-saudara yang pernah seperjuangan saat itu.
Jadi tolong dipahami dan kita berikan pencerahan kepada masyarakat, kepada publik.
Jangan setiap aktivitas kita ini dianggap gerakan politik.
Di 2019, kalau nanti kami reuni, kaitannya sama apa?
Di 2020 kaitannya sama apa?
Katanya jadi people power.
Itu akan terus, namanya reuni itu tidak akan berhenti.
Cuman apakah ada agenda dan tidak ada agenda, jangan dijustifikasi bahwa setiap Roni adalah begini, adalah begini. Tidak.
Sama dari pihak yang berbeda juga sama aktivitasnya semua berbau kampanye.
Itu kan ada indikasi-indikasi kenapa saya tadi mengatakan bahwa misalkan 2018 itu kalau Bapak kan yakin, karena Bapak ketua panitianya harus yakin, Pak.
Karena kalau Bapak nggak yakin nanti anak buahnya kan jadi ragu juga.
Kalau menurut saya gitu. Tapi kan kita melihat faktor-faktor dan indikasi-indikasi bagaimana yang terjadi.
Misalkan tadi dulu itu kan mau tidak mau diakui waktu tahun 2000.

Itu kan waktu awal-awal ada.
Kaitan GNPF dengan MUI.
Waktu itu Pak Ma'ruf Amin kan sebagai spiritual father atau bapak spiritualnya yang mengayomi.
Dan di situ banyak orang-orang, misalkan orang NU, sebagian orang Muhammadiyah, organisasi yang lain ngikut.
Tapi kan sekarang udah masuk ke tahun politik dan NU sudah punya calon.
Dan Pak Ma'ruf Amin menjadi calon di situ.
Dan Pak Ma'ruf Amin juga orang MUI.
Dan Pak Ma'ruf Amin bagian dari 2
Maka berdasarkan faktor-faktor seperti itu.
Lihat bahwa tahun 2018 ini ketertarikan orang untuk mengikuti reuni mungkin lebih berkurang dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Dan apalagi sekarang orang terfragmentasi, misalkan orang mungkin sebagian orang alumni meskipun nggak diakuin.
Karena kan nggak mungkin semuanya dideklarkan ke publik. Misalkan ada sebagian alumni yang ikut kelompok ini.
Atau kelompok yang satunya, dan mungkin juga ada alumni yang netral, Pak.
Saya yakin yang alumni itu nggak mau diklasifikasikan di kelompok-kelompok itu dan mereka punya pandangan-pandangan yang
Floating gitu ya, alumni yang floating gitu.
Tapi bisa juga kalau dia tidak hadir di tanggal 2 bulan 12, dia juga ketahuan sama temennya.
Walu udah di seberang. Dia tetap datang, ya rame juga.
Saya menikmati agama saya ini. Anda paham itu ya?
Saya nggak peduli dengan politik.
Tapi kalau agama saya dijalankan pada tidak jalan yang real, yang benar.
Ya.
Saya kewajiban untuk berdiri.
Banyak orang yang mengatakan bahwa ada kekhawatiran soal 212 yang terus dipelihara, yang seperti di grooming begitu.
Dan ini akan menjadi embrio konservatisme yang akan terus dipelihara nih, akan disemai terus-menerus.
Apa namanya, munculnya.

Saya malas menggunakan istilah-istilah lain, nanti takut di salah tanggapi gitu ya.
Disomasi ya.
Tapi kira-kira seperti itu. Setuju nggak Anda soal itu?
Saya kira kalau misalkan semuanya dikaitkan dengan politik.
Misalkan karena kan banyak aktor-aktor 212 itu yang ikut politik.
Misalkan kita bisa melihat waktu pencalonan gubernur Jawa Timur yang siapa itu?
Lanyala itu kan ada sebagian orang 212 yang menyatakan dukungan.
Terus nanti misalkan ada kelompok yang lain.
Lanyala di mana sekarang, Pak?
Saya tidak tahu, Pak. Loh.
Waktu itu maksudnya dia ada yang, maksud saya dalam konteks ini dia ada masuk ke politik-politik praktis.
Terus misalkan ada juga yang sebagian mendukung kelompok ini, kelompok yang lain.
Itu kan menunjukkan bahwa gerakan ini dibawa ke ranah politik.
Karena gerakan ini antara faktor politiknya dan keumatannya saya lihat masih timpang.
Karena apalagi tidak ada pemimpin yang karismatis.
Misalkan kan ada, meskipun tidak diakui kan ada persaingan di situ.
Kelompok tradisionalis yang diwakili misalkan oleh Habib Rizieq Shihab dan orang-orang FPI.
Dan kelompok Salafi yang diwakili oleh Bachtiar Nasir.
Dan Zainud yang orang ketua Wahdah Islam.
Di situ kan susah menyatukan.
Dan ada agenda jangka panjangnya itu seperti apa.
Kalau Pak Tony bisa menjelaskan ke saya misalkan ada goal yang jangka panjang yang melampaui politik itu.
Mungkin itu orang akan lebih percaya.
Tapi kalau agendanya hanya jangka pendek, jangka pendek.
Sampai sejauh ini Anda baca itu?
Jangka pendek aja nih.
Kalau saya melihat masih jangka pendek.
Meskipun ada yang jangka yang menengah, meskipun.
Tapi masih itu kan harus belum menjadi sebuah institusi.
Bentar, Mas Todi dulu.
Saya perlu luruskan soal dua hal yang dikatakan Mas Fanani tadi.
Yang pertama adalah diakui dan yang kedua adalah karismatik.
Ini perlu diluruskan dulu sebelum bicara yang lain.
Soal diakui bukan berarti kalau aksi 212 2016 itu diakui sekarang tidak diakui.
Parameter diakui atau tidak itu apa?
Itu harus perlu diluruskan gitu loh.
Kemudian yang kedua adalah karismatik.
Saya pikir kalau Habib Rizieq gitu kan.
Kemudian diadu dengan tokoh-tokoh yang lain.
Lepas dari apa pun.
Saya bukan orang FPI.
Lepas dari apa pun.
Habib Rizik punya karisma yang bisa menggerakkan massa yang cukup lumayan besar.
Itu adalah fakta yang harus diakui.
Terlepas siapa pun Habib Rizieq itu.
Kemudian soal jangka pendek, jangka panjang gitu loh.
Selama ini ulama-ulama yang kemudian di bawah ulama itu ada umat yang cukup signifikan.
Seringkali dalam konteks politik.
Dijadikan sebagai pendorong mobil mogok.
Pada saat mabok.
Ketika mendorong, jalan ditinggalkan.
Realitas inilah yang kemudian membuat sebuah kesadaran banyak ulama di Indonesia.
Yang mencoba untuk melakukan bargaining.
Dalam rangka bukan jangka pendek saja.
Meskipun jangka pendek tidak bisa diabaikan karena itu menjadi sarana.
Untuk mencapai jangka panjang.
Berarti terjawab dong sebenarnya kepentingan politik itu.
Saya dari awal kan bilang secara konsisten.
Bahwa selalu ada implikasi.
Meskipun tidak dinarasikan.
Implikasi inilah yang kemudian membuat Bang Kapitra dan lain sebagainya agak panik.
Masalahnya kan di sini.
Bukan karena keamanan.
Bukan karena makar gitu.
Bukan karena makar, bukan.
Kalau bukan karena itu.
Sekarang yang membuat kekhawatiran yang kemudian Bang Kapitra.
Sampai kemudian melakukan.
Anda pernah merasa terminatum ya?
Merasa menikmati sesuatu yang tidak nampak.
Koitus dalam suatu.
Maksudnya Bang Kapiter menikmati suasana.
Saya menikmati agama saya ini.
Anda paham itu.
Saya nggak peduli dengan politik.
Tapi kalau agama saya dijalankan pada tidak jalan yang real, yang benar.
Saya kewajiban untuk berdiri.
Itu Anda harus paham dulu. Ya. Berarti.
Berarti semua kita salah, Pak.
Saya tidak mengatakan salah.
Tetapi saya melihat. Sepakat.
Tadi saya melihat bahwa ini theatrical politik.
Anda mempamainkan agama ini untuk kepentingan politik.
Jangan dipahami ini politik.
Ini politik praktis yang jangka pendek.
Untuk memilih calon presiden.
Nggak usah dibungkus ke mana-mana.
Enggak, sekarang gini. Ya nggak usah dibungkus ke mana-mana. Enggak.
Ulamanya ulama yang mana?
Ini realitas. Harus jelaskan. Jangan persepsi.
Bentar, bentar, bentar. Jadi saya
Katakan bahwa untuk menggapai suatu cita-cita ganti presiden itu.
Berapa banyak carut marut yang keluar.
Dari mulut-mulut yang mengaku ulama.
Di kelompok ini.
Semua videonya saya punya.
Itu saya tetap membangun komunikasi supaya tidak ada upaya hukum atas itu.
Anda paham itu?
Saya hanya kepentingan.
Kepentingan agama.
Kalau ini masalah ketidakadilan.
Agama kita diperlakukan tidak adil.
Hari ini pun saya di depan.
Saya copot semua atribut yang ini.
Tapi ini dramatisasi.
Untuk kepentingan politik.
Ini aja masalahnya.
Pak Yusuf, silakan.
Jadi Pak Kapitra ini saya pikir kepingin membangun satu narasi.
Yang orang beranggapan bahwa.
Kalau gerakan beliau adalah membela agama.
Kalau gerakan kami ini adalah ansih politik.
Saya keberatan, Pak Kapitra.
Kalau dibilang masalah ulama.
Yang membuat istimewa kami mengangkat ulama.
Yang memilih ulama juga yang sana.
Jadi lucu kan?
Nah, kalau memang merasa.
Kan hari Minggu itu kan setiap bulan ada 4 kali.
Lah mau buat lagi sendiri.
Yang ratusan juta kalau perlu datengin semua.
Angkat mau deklarasi mau apa selama itu.
Tidak melanggar undang-undang.
Dan sesuai dengan konstitusi.
Kita sah sah saja.
Jadi yang mempermasalahkan ini sekarang apanya?
Izin dari gubernur untuk menggunakan Monas sudah keluar.
Pemberitahuan kepada aparat sudah dilakukan.
Aparat belum melarang.
Kekeliruan besar dalam melihat masalah di sana.
Jadi sebenarnya tidak ada masalah.
keteluan besar dalam melihat masalah
Hanya yang perlu dipertanyakan.
Apakah ini ada agenda politik?
Apakah ini ada deklarasi?
Apakah ini lebih banyak apa enggak?
Ya itu tadi yang saya jawab.
Kami ini mau mengundang paslon A dan paslon B saja.
Sudah penuh pertimbangan.
Tidak maunya ada acara dan medan kami ini dimanfaatkan untuk hal-hal di luar itu.
Jadi itu clear lah ya.
Ini klaim ya.
Ulama ini milik kelompok ini.
Yang nama ulama itu milik semua umat.
Lalu Kiai Ma'ruf Amin ini ulama bukan?
Loh, kenapa dia nggak diajak ke Ijtima Ulama?
Loh, itu pertama.
Ini kan kelompok ya.
Ini Ijtima Ulama kemarin nih. Iya. Oke. Ijtima ulama.
Kelompok semalamannya memilih.
Ini kelompok berapa orang yang.
Tapi tidak mengeneralisasi.
Jadi fatwanya tidak harus diikuti semua orang.
Karena tidak semua.
Banyak sekali ulama.
Nah, dia tergabung dalam Majelis Ulama.
Itu kekeliruan pertama.
Ini kan zonanya, timingnya ini jelas timing kampanye.
Lalu statement-statementnya jelas.
Itu yang menjadi pertanyaan, bukan.
Bukan karena, oh, saya bela agama.
saya belakang mah
saya isu gak belakang mah
Semua kita pasti kalau kita agama kita diganggu, kita membelanya.
Ini permasalahannya bukan itu.
Saya akan lebih percaya pada Pak Kapitra.
Kalau Pak Kapitra mundur dari pencalekan dari sebuah partai yang di seberang sana.
Balik lagi ke kami, baru Pak Kapitra membela agama.
Tapi kalau Pak Kapitra tetap di sana itu sama saja.
Anda kelirunya begini.
Nggak ada beda.
Anda kelirunya begini.
Kita ini tempat pijak kita.
Awalnya pembelaan agama.
Lalu ketika ada orang yang tidak tersentuh dengan agama.
Anda masuk.
Yang mencaci maki siapa, Pak? Ini kan.
Kelompok ini kan.
Katakan Presiden Jokowi PKI.
PDIP, PKI dari kelompok ya, dari kelompok.
Jangan bicara kelompok.
dari kelompok bapak yesus
Dari kelompok Bapak juga banyak menghina.
Bahkan Nabi kita dihina.
siapa yang menghina
Siapa yang menghina?
Nah, makanya.
Jangan sebut-sebut nama ya. Nanti.
Debatable kan? Saya ingin mengatakan.
Jadi saya ingin mengatakan.
Ketika ada stigma itu.
Saya ingin membuktikan.
Dibuktikan kepada publik.
Buktikan DNA-nya.
Saya sudah lihat.
Saya sudah lihat loh.
Kenapa DNA orang?
Makanya saya bilang dibuktikan.
Itu nggak betul.
Kalau seorang ulama.
Dia memberi sebuah kesejukan.
Dia memberi suatu pencerah.
Pencerahan dan kecerdasan kepada umat.
Kalau saya lebih cenderung MUI.
Kalau kemudian ketua MUI-nya aja sudah masuk kepada sebuah firqah tertentu.
Bukan, ini belum ada Firka.
dua ribu enam belas belum ada firqah
Gini sekarang ya.
Artinya MUI juga mengambil alih. Artinya tapi kalau mau.
Dengar dulu, reaksinya dari bawah.
A priorinya Bang Kapitra bahwa ini tuh jual agama untuk kepentingan politik.
Ujungnya tuh sebenarnya Prabowo Sandi.
Potensi di dua belah.
Menuduh ke situ. Dan ini.
Politisi agama ini tidak akan pernah.
Pada grassroots, di mana kita, kalau kelompok elit sudah menuduh bahwa kelompok ini itu suka menghujat.
Elit di sini akan kepancing untuk mengatakan kelompok itu juga menghujat. Kalau ini yang
Terjadi menurut saya tidak mencerdaskan kepada anak bangsa. Ya. Ya. Saya setuju dengan Pak Tony bahwa
Yang ditunjukkan tadi yang saya bilang kan, kalau saya tadi menilai faktor-faktor kenapa turun.
Kenapa naik? Kalau saya melihat jangka panjangnya itu justru sebetulnya para pemimpin-pemimpin umat.
Islam itu memang harus berdialog dan mengajarkan dan memberikan contoh yang baik. Seperti yang
Dikatakan Nabi Muhammad sebetulnya kan al-ikhtilafu baina ummati rahmatun, bahwa perbedaan pendapat.
Di antara umat ini kan sebetulnya memberikan rahmat, keberkahan pada kita semua. Biasa. Cuma kalau
Perbedaan pendapat itu sudah menajam, saling konflik, saling menghujat, itu kan yang kasihan.
Sebetulnya orang-orang bawah yang.
Mereka membutuhkan rujukan, membutuhkan yang hal baik, membutuhkan ketauladanan, tapi mereka bingung.
Mencari rujukan-rujukan itu. Dan itu kan yang terjadi di tingkat bawah. Misalkan kalau kita
Lihat, saya ingat waktu tahun 2017 atau 2016 waktu pemilu DKI itu kan antar keluarga aja.
Saling berkonflik. Sekarang udah, sekarang juga udah. Sekarang tambah Menajam. lagi. Udah lagi, udah lagi. Setiap pilkada, setiap Dan itu saya kira.
Dan ketika waktu itu misalkan gerakan 212.
Saya kira itu dalam ada sisi positifnya, misalkan menyatukan umat Islam. Tapi kan ada yang
Kurang bagus itu ketika orang-orang yang tidak ikut gerakan itu kan dianggap diragukan.
Komitmen keislamannya seperti itu. Dan mereka kadang-kadang orang yang ketika ada fragmentasi itu kan kita.
Membutuhkan pihak ketiga, dan sayangnya orang yang pada posisi pihak ketiga itu kan kadang-kadang.
Sering dikelompokkan kelompok yang tidak setuju dengan kita. Padahal generasi
Muda kita, orang-orang di bawah, orang masyarakat awam itu kan butuh ketauladanan. Kita kan harus
Memberikan hal-hal yang baik, kesantunan dalam berdebat, tidak saling menghujat. Kalau memberikan contoh.
Berdasarkan fakta, tidak asal memfitnah dan sebagainya seperti itu. Bang Kapitra, Saya ingin lihat bagaimana.
Bisa menggapai suatu kesatuan umat Islam, nggak mungkin. Kok nggak mungkin sih? Begini, paling banyak 7
Ya. Dulu saja yang 2016 itu cuma 7 juta, 7,3 juta. Yang lain silent majority. Masya Allah. Kul Masya Allah. Ya, saya.
Silent majority. Artinya ini kan banyak sekali. Bagaimana PA 212 ini bisa menyatukan?
Sementara dia berada dalam.
Politik yang begitu menajam perbedaannya. Kecuali dia berada di netral zone. Mungkin bisa.
Tapi karena ini munculnya sudah dalam subjektivitas, bagaimana mungkin dia bisa.
Menyatukan umat. Tapi 2016 juga beranjak dari subjektivitas. Iya, ya. Nggak ada yang objektif.
Dari gerakan ini. Tapi ada satu tujuan. Katakanlah 2000.
Mujahid. Karena ada jelas objek yang dibela. 2018. 12 ini dah, yang 2017 ini udah pecah-pecah. Ada empat. Coba kalau tidak ada ijtima ulama, tidak ada.
Ini dan itu secara deklarasi, mungkin ini bisa jadi sandaran, jadi payung umat Islam.
Ini yang kita hilang, bahwa kita tidak punya rumah singgah.
Atau rumah terakhir dari umat Islam ini.
Gak ada rumah terakhir umat Islam ini.
Akhirnya orang pencari ke mana-mana.
Kebetulan dipimpin oleh.
Suyu-suyu ini menjadi rumah terakhir.
Dalam konstelasi politik.
Untuk bertanya dan dapat.
Pencerahan-pencerahan dengan data.
Dan fakta-fakta yang ada.
Sehingga kita tidak perlu menyuruh orang.
Memilih siapa siapa, tapi cukup.
Dengan memberikan data dan fakta.
Dan kelebihan seseorang sehingga.
Umat bisa tercerdaskan.
Ini yang tidak ada sebenarnya. Silakan.
Baik, kita jangan terjebak kepada
Fantasi-fantasi ideal karena kita.
Hidup di atas.
Anda kalau tidak mau berimajinasi.
Ketika saya Tidak ingin berharap.
Berarti Anda kehilangan cita-cita.
Ketika Bang Kapitra bicara, saya diam.
Tapi Anda jangan memberangus.
Jadi fantasi-fantasi ideal itu maksudnya begini.
Bahwa kita dihadapkan pada realitas.
Ada Pemuda Muhammadiyah, ada Ansor.
Dan sebagainya. Itu adalah sebuah
Harus kita hadapi.
Di dalam satu momentum momentum tertentu.
Terutama politik yang.
Berkaitan dengan politik, ada gesekan-gesekan.
Kecil itu adalah.
Sesuatu yang harus kita hadapi.
Untuk diselesaikan, bukan kemudian untuk.
Diratapi ini kenapa harus terjadi begini.
Ini kenapa harus begitu?
Mestinya tidak begini. Kalau kita membayangkan bahwa.
Harus ada muara satu.
Umat Islam itu bisa satu.
Itu seperti kita membayangkan sebuah.
Kekhalifahan juga malah di Indonesia.
Tidak. Jadi kalau kemudian.
Ada firqah-firqah, yang terpenting.
Adalah ada bingkai aturan.
Yang kemudian menjadi real bersama.
Oleh masing-masing firqah.
Ini pernah sholat di masjid nggak sih?
Pernah sholat di masjid nggak sih?
Saya itu kenapa bertanya sampai sholat masjid?
Di masjid itu banyak sekali firkah.
Tapi tetap saja ada satu imam.
Ya, tapi kan ada masjid-masjid yang lain.
Iya, artinya tetap satu imam gitu.
Nggak logik. Enggak. Ya, secara ilmiah sulit.
Dipertanggungjawabkan. Artinya begini.
Saya anggap itu rumah singgah itu ada rumah.
Rumah terakhir itu tempat ya.
Di luar, artinya begini.
Atau Muhammadiyah yang di depan seharusnya.
Untuk membela agama ini.
Kalau saya lebih cenderung MUI.
Nah, kalau ketemu kemudian ketua
MUI-nya aja sudah masuk kepada sebuah.
Firqah tertentu. Bukan, ini belum ada firqah.
dua ribu enam belas belum ada firkoh enggak gini sekarang ya
Katakanlah. Nah, artinya MUI juga.
Dari bawah, dari grassroots.
Artinya kan harusnya yang besar ini.
Bahwa yang besar ini juga.
Tidak dapat dijadikan rumah terakhir.
Tidak bisa dijadikan rumah.
Ini semua dijadikan rujukan kita sekarang malah.
Gini maksudnya Bang Kapitra.
Semua ulama yang sama kita, umat yang sama kita.
Antum dengar.
Yang saya bilang ini ada yang nama Muhammadiyah.
Ada yang namanya NU.
Harusnya mereka ini 2016 di depan untuk bela agama.
Ternyata kan tidak. Ini kan dulu.
Akhirnya kita yang muncul.
Tidaknya gimana maksudnya?
Nggak muncul lah, nggak muncul.
Dia bukan dia.
Terus, terus. Jadi 2212 ini.
Kira Habib Rizieq yang mimpin kita untuk bela agama ini.
Gnpf ini tetap menjadi rumah terakhir dari segala aspirasi umat.
Kenapa organisasi yang besar ini yang disebut Tony tadi?
Tidak bisa jadi rumah terakhir.
Dia cuma rumah singgah.
Gitu loh maksudnya.
Kita nggak merasakan begitu.
Mungkin salah paham.
Antum nggak paham.
Ya nggak ngerasa. Idealnya.
Idealnya ada rumah besar untuk umat Islam secara bersama.
Apa rumah besar itu? Yang paling legal adalah MUI.
MUI rumah besar.
Maka pada saat fatwa GNPF mengawal fatwa MUI itu, ini pas tepat, tinggal.
Tetapi kalau kemudian aspirasi ini tidak dirawat, tidak tertampung, malah kemudian ketua MUI-nya ini ikut berkontribusi terhadap rusaknya rumah besar itu.
Itu harus diakui.
Nggak bisa.
Karena itu kalau kemudian diserahkan kepada Muhammadiyah.
MUI sebagai institusi atau
Nasional. Institusi. Institusi MUI, MUI kan tidak rusak.
Akan bertahan terus.
akan bertahan terus
Muhammadiyah, NU itu kan sudah terkumpul di rumah besar yang namanya Majelis Ulama Indonesia.
Itu sebenarnya menjadi rujukan bersama yang sangat baik.
Jika seandainya ini kebetulan kita semua Muslim di sini, perbedaan pendapat jangan 2019 memecah yang sesama Muslim ini.
Seharusnya kan cita-citanya bersatu semua ya, apa pun yang terjadi.
Makanya saya tidak pernah mau menyeret agama saya ke dalam kancah ini.
Bapak-bapak, terima kasih atas waktunya.
Kita lihat sampai sejauh mana reuni 212 hari Minggu mendatang.
Saya Alvito Dinova Gintings mengucapkan terima kasih atas kebersamaan Anda.
Dan kita akan jumpa minggu depan dengan narasumber dan topik lainnya.